Gimana kalau kita nengokin Putri?
Di sana pasti ada pangeran.
Gini aja, nanti gue bantu biar pangeran capcus dari rumahnya Putri.
Udah gak usah, Cit.
Yang ada ntar lo kena masalah lagi sama dia.
Di sini auranya negatif.
Istirahat ya, tapi jangan istirahat selamanya.
Duduk ya, Bu.
Gue buka aja di baju ini.
Tadi saya sudah sampaikan ke Pak Enar.
Kalau Pak Alex sedang makan siang dengan Pak Raymond.
Oke. Terus gimana rancangan untuk proyek selanjutnya, apa udah disiapin semua?
Sepertinya semua sudah siap, Pak. Dan next meeting bisa segera dilakukan.
Ya udah, kalau gitu kamu siapin aja semuanya besok ya. Aduh, Bu Nawang itu benar-benar kasihan loh.
Jadi selama ini Bu Nawang tuh ngurus apa-apa tuh harus sendirian loh.
Kasian banget ya, apalagi anaknya sakit.
Kasihan Bu Nawang.
Iya, makanya saya tuh benar-benar nggak tega. Bu Rumi.
Bu Rumi udah tahu gimana kabar kondisi anaknya Bu Nawang di rumah sakit sekarang?
Aduh Pak Alex, mohon maaf. Tadi tuh saya nggak sempat nanyain lagi Pak Alex.
Jadi waktu Bu Nawang minta izin untuk merawat anaknya yang sakit, saya tuh langsung approve aja, Pak Alex.
Ibu tahu alamatnya Bu Nawang di mana?
Ya, Pak Alex, saya tahu. Soalnya dulu kan saya sering masukin jahitan ke tempatnya Bu Nawang.
Ya udah, kalau gitu tolong catat alamatnya, terus nanti kasih ke saya.
Iya, makasih banyak, Pak Alex. Nanti saya titip ke Ibu Linda.
Ini alamatnya, Bu.
Oh ya, terima kasih ya, Bu Rumi.
Wah, Bu, Pak Alex bener-bener perhatian ya sama karyawannya.
Iya, Pak Alex emang gitu. Semua karyawan tuh diperlakukan sama loh.
Anak saya waktu sakit dulu, itu benar-benar diperhatiin loh.
Wah, baik banget ya Bu, Pak Alex.
Nah, gitu dong. Kalau sahabatan tuh harus saling support kalau ada masalah.
Jangan malah ditinggalin, nanti sedih deh. Iya nggak, Cit?
Maksud lo apa?
Tanya aja langsung. Kan ada orangnya.
Aduh, Rizky gak boleh sampai tahu kalau Mel ngancem gue.
Cit, ada yang lo sembunyiin?
Oh enggak kok, lo kayak gak tau Mel aja. Dia kan suka ngomong suka-suka dia.
Udahlah, gak usah dipikirin.
Kalau ngeliatin orang ya biasa aja, nggak usah sampai sebegitunya.
Nanti mereka pikir malah lu mau nyari gara-gara sama mereka.

Enggak.

Jangan-jangan si Citra suka sama si Rizky.
Tapi si Rizkynya malah suka sama si Putri.
Ingat, Tak. Lu bukan siapa-siapanya Citra.
Kalian juga gak ada status.
Eh, mendingan gue tebar pesona sama semua cewek yang ada di kampus ini.
Daripada sama si Citra.
Ngapain lu nyuruh kita berdua ke situ?
Oh, ya udah kalau gitu lu share loc aja biar kita nggak kesasar.
Nggak tahu nih, nyuruh kita ke suatu tempat gitu.
Tapi buru-buru, kayaknya penting deh.
Ya udah kalau gitu samperin aja.
Permisi, Pak.
Kamu anterin saya ke alamat ini ya.
Aku harus terus perhatian ke Nawang, bukan hanya untuk menutupi rahasiaku.
Supaya Nawang merasa kalau aku ini orang baik.
Dan dia nggak perlu curiga atau diam-diam menyelidiki aku.
Bu, tadi ini habis saya beres-beres.
Terima kasih ya.
Oh iya, tempenya kan di kulkas habis.
Jadi ibu beli dulu ya.
Kalau tempenya habis.
Nggak usah beli, Bu.
Masak aja yang lain seadanya.
Nggak usah tempe.
Batu bata pasti bete kalau nggak jadi makan tempe.
Gak apa-apa ibu beli, kan cuma di depan, Put.
Ibu gak usah, nanti ibu capek.
Belum lagi nanti ibu masaknya.
Terus bolak balik kecapean.
Memang menyebalkan ya usus goreng.
Padahal gue udah ngarep banget dimasakin tempe hitam itu sama ibu.
Bu, gak apa-apa deh, Bu.
Saya aja yang beli tempe ya.
Kamu pasti belum pernah kan beli tempe?
Nanti yang ada malah salah.
Ah, tenang aja, Bu.
Kan beli tempe doang.
Udah, saya berangkat sekarang ya.
Tunggu bentar ya, Bu.
Giliran ada maunya aja baru dia semangat.
Harusnya tuh ibu masaknya jengkol atau pete.
Biar dia kebauan terus dia memilih untuk pulang.
Kamu tuh jengkel banget sih sama pangeran.
Ya bisa aku sebel banget, Bu, sama dia.
Gimana gak sebel coba?
Dia tuh sengaja, Bu.
Lama-lama di sini deket-deket sama aku.
Buat bikin Rizky tuh marah dan makin sebel sama dia.
Mereka berdua itu kenapa sih berantem terus?
Emang masalahnya apa sih, Put?
Ya kalau aku ceritain sama ibu.
Bisa besok selesainya.
Pokoknya masa lalu mereka tuh ribet banget, Bu.
Dan aku nggak tahu kenapa sekarang malah aku yang kebawa-bawa.
Ibu gak usah baik-baik sama dia.
Apalagi deket sama dia.
Kalau ibu pikir wajar dong, Put.
Dia itu kan temen kamu.
Jadi gak apa-apa dong.
Dia bukan temen aku.
Dia cuma seorang manusia yang sekeras batu bata.
Gak aku anggap teman.
Eh,
Gimana kalau kita nengokin Putri?
Ada pangeran.
Nanti gue bantu biar pangeran capcus dari rumahnya Putri.
Udah gak usah, Cit.
Yang ada ntar lo kena masalah lagi sama dia.
Juga pengen liatin Putri. Gak apa-apa lah, yuk kita ke rumah Putri. Ya.
Tujuan kita sama, guys.
Saya juga mau jenguk my future wife and my daughter.
Kalau yang ini kayaknya gue gak setuju deh, Riz.
Ya, tapi daripada kita dapat nilai F, ikutin aja ya.
Enggak, Pak. Yuk, kita ke rumahnya Putri.
Alright. Rizky, saya boleh numpang mobil kamu kan?
Saya bosen naik motor terus. Ya.
Belum bisa dibuka.
Kamu di belakang aja biar saya di depan, oke?
Yang ditulis tadi, Pak.
Waktu Pak Jaka masih ada.
Rumah mereka ada di daerah.
Aku nggak nyangka sekarang.
Nawang harus tinggal di daerah seperti ini.
Kamu tunggu sini aja.
Ya, Pak. Oh, sebentar, Pak.
Saya mau ambil parcel.
Tunggu sini ya, Jang ya.
Beli tempe doang.
Simple banget kok, cuma beli tempe.
Ini gue jalannya ke sana.
Apa ke sana ya?
Jalannya sama semua lagi.
Tadi kata Bu Nawang deket kok.
Tapi sama-sama deket sih.
Feeling gue mengatakan.